Polda Metro Jaya menangkap penyanyi senior Reza Artamevia terkait dugaan penggunaan narkoba jenis sabu.
Dilansir berita dari cnnindonesia.com, penyidik Direktorat Narkoba Polda Metro Jaya menangkap Reza pada Jumat malam.
Hal itu pun disampaikan Kabid Humas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Polisi Yusri Yunus.
Menurut Yusri, Reza Artamevia masih diamankan, namun demikian Yusri belum memberikan informasi lebih detail terkait penangkapan tersebut.